Usai gelar rapat dengan Komisi 3 DPR, Kapolri Jenderal Tito Karnavian datang ke gedung KPK.
Dalam kunjungannya, Tito membahas kerjasama antara pihak kepolisian dan KPK.
Ada tiga hal yang dibahas dalam kunjungan Kapolri kali ini.
Pembahasan pertama ialah mengenai kerjasama kedua lembaga beserta kejaksaan terkait elektronik surat perintah.
Dimulainya penyelidikan untuk kasus Tipikor atau ESDP.
Tujuannya agar ketiga lembaga dapat memantau setiap sidang di Tipikor di berbagai daerah.
Selain itu, Kapolri juga membahas bantuan personel untuk KPK. Surat keputusan bersama Ketua KPK.
Kepolisian juga akan membuat program terkait gerakan perempuan anti korupsi.
ISPDP. Jadi saya sampaikan gini, Pak Tito datang ke KPK dalam rangka koordinasi.
Kita akan dalam waktu dekat akan tanda tangan surat keputusan bersama Ketua KPK, Kapolri, dan Jaksa Agung.
Kita akan mengeterapkan yang namanya ISPDP.
Surat perintah dimulainya penyelidikan terkait kasus Tipikor.
Terkait kasus Tipikor. Kemudian kedua, KPK kan butuh tenaga banyak.
Seperti saya sampaikan, di tahun ini kita butuh 200, tahun 2017 kita butuh 400.
Sebagian besar kita akan minta teman-teman dari Polri.
Dengan eSPDP, elektronik SPDP, artinya dari polisi kami nggak perlu lagi.
Anggota Polri yang menyidik kasus korupsi datang menyampaikan hard copy-nya ke sini.
Tapi dengan ESDP online, maka peran KPK kan sebagai supervisor bisa memberikan supervisi.
Yang berikutnya tadi masalah personil.
Karena cukup banyak personil di sini, beliau masih membutuhkan personil-personil.
Yang ketiga ada program namanya SPAK gitu ya. Saya perempuan.
Saya perempuan anti korupsi.
Ya, dikoordinasikan.
Di polwan-polwan kita.